Selanjutnya, Saudara, penumpang kereta api yang kembali ke kota Surabaya terus meningkat.
Sebanyak 25.000 orang penumpang kereta api jarak jauh kembali ke Surabaya.
Sementara penumpang yang berangkat dari kota Surabaya jumlahnya malah terpantau menurun.
Tercatat sebanyak 25.000 lebih penumpang tiba di stasiun utama wilayah Daop 8 Surabaya.
Yakni Stasiun Gubeng, Stasiun Pasar Duri, dan Stasiun Malang.
Mayoritas para penumpang ini menaiki kereta api jarak jauh, di antaranya berangkat dari Jakarta, Bandung, dan juga Yogyakarta.
Sementara penumpang kereta api yang berangkat dari kota Surabaya terpantau kian menurun.
Yakni sebanyak 19.000 orang dengan tujuan sejumlah kota wilayah Jawa Timur hingga Jawa Barat.
Selama posko Lebaran 2024, PT KAI Daop 8 Surabaya juga menyediakan 43 rangkaian kereta api jarak jauh dan 11 kereta tambahan.
Dari seluruh stasiun wilayah Daop 8 Surabaya.
Sedangkan penumpang yang turun sebanyak 25.872 penumpang.
Di seluruh stasiun Daop 8 Surabaya.
Kita bergabung bersama jurnalis Kompas TV Via Irmar.
Yang melaporkan langsung dari Stasiun Gubeng, Jawa Timur.
Bagaimana pantauan di Stasiun Gubeng pada siang hari ini?
Apakah untuk arus balik ini sudah terpantau?
Khususnya di Daop 8 atau mungkin lebih spesifik
Di Stasiun Gubeng, Jawa Timur, Via.
Baik, selamat siang Sisko dan juga saudara.
Terpantau sejak tadi pagi sekitar pukul 7 pagi.
Waktu Indonesia Barat hingga siang hari ini.
Para penumpang kereta api.
Mulai memadati Stasiun Gubeng Surabaya.
Dan memang sudah ramai sejak pagi tadi.
Dan kalau dari data.
Yang kami dapatkan dari Humas KAI 28 Surabaya.
Hari Minggu tanggal 14 April 2022.
Diprediksi akan ada lebih dari
Baik itu yang berangkat melalui stasiun Gubeng Surabaya.
Maupun juga yang tiba di stasiun Gubeng Surabaya.
Yang masih berada di wilayah KAI Daop 8 Surabaya.
Kalau lebih spesifik lagi, Sisko dan juga saudara.
Di Stasiun Gubeng Surabaya sendiri.
Ribu penumpang yang naik.
Untuk menuju ke berbagai kota.
Sementara yang tiba di Stasiun Gubeng Surabaya sendiri.
Yaitu ada lebih dari 9.000 penumpang.
Sementara untuk Pasar Turi Surabaya.
Untuk yang berangkat sendiri.
Juga hampir sama, lebih dari 5.000 penumpang.
Sementara yang turun atau yang tiba di stasiun.
Ada lebih dari 6.000 penumpang.
Memang kalau kami melihat Sisko dan juga saudara,
Tren kenaikan justru terjadi.
Pada jumlah penumpang yang tiba.
Karena memang rata-rata mereka.
Kembali ke Surabaya dan juga.
Sementara untuk aparatur sipil negara.
Atau ASN akan kembali beraktivitas.
Akan kembali bekerja pada hari.
Dari KAI 28 Surabaya.
Menghimbau bagi para calon penumpang.
Lebih awal di stasiun.
Untuk menghindari adanya kepadatan.
Masa arus balik atau kembali.
Ke kota asal atau kota domisili.
Diberikan kepada keluarga yang ada di rumah.
Bisa tidak lebih dari
Karena kalau misalnya lebih dari 20 kg.
Lebih dari 4 barang yang dibawa.
Menuju ke dalam gerbong kereta api.
Untuk dibawa ke dalam gerbong kereta api.
Sanksi denda sebesar antara
Rp1.000 per kilogramnya tergantung.
Untuk kelas ekonomi sekitar Rp2.000.
Kelas bisnis Rp6.000 per kilogram.
Dan untuk kelas eksekutif sekitar
Nah, untuk mengetahui apakah barang bawaan
Ini tidak lebih dari 20 kg.
Calon penumpang kereta sebelum mereka masuk ke dalam.
Gerbong untuk melanjutkan perjalanan mudik.
Ke kota asal maupun juga kota domisili.
Nah, yang cukup menarik juga Via, kalau untuk tiket.
Ataupun juga sebaliknya. Ini pantauannya.
Lebih dari 100.000.
Arus balik Lebaran kali ini.
Para calon penumpang kereta api yang akan
Atau secara langsung di tempat ini.
KAI 28 Surabaya menghimbau.
Kereta api ini membeli.
Tentu saja dengan catatan.
Kota tujuan masih tersedia.
KAI Daup 8 Surabaya. Sisko.
KI Daop 8 setidaknya ada 100 ribu seperti itu.
Dan juga bagi masyarakat ataupun juga calon penumpang.
Jam sebelumnya. Fia, singkat saja.
Mempersiapkan waktu. Kalau di Stasiun Gubeng sendiri,
Berapa kemudian manajemen waktu yang harus disiapkan?
Apakah 3 jam atau 4 jam atau bisa mungkin lebih di sana?
Melalui stasiun-stasiun di wilayah
Paling tidak 2 jam sebelum.
Jadwal keberangkatan kereta api tersebut.
Harus check in terlebih dahulu.
Karena memang kalau kami melihat.
Hingga hari ini arus balik Lebaran.
Rata-rata kepadatan itu selalu terjadi.
Hingga pukul 12 siang waktu Indonesia Barat.
Pukul 3 sore dan akan.
Kembali ramai, kembali padat lagi.
Baik, yang harus diperhatikan bagi masyarakat.
Terutama di jam-jam padat seperti jam 7 hingga
Yang melaporkan langsung dari Stasiun Gubeng, Jawa Timur.